Banyak yang kena terinfeksi sehingga proteksinya bagus. Nah, jadi kita 12 bulan udah lewat nih, sorry, 6 bulan udah nggak ada apa-apa kan Februari kemarin kita tinggi. Kalau nanti Februari ini kita rendah, itu artinya kita udah benar-benar bisa mengendalikan pandemi. Tapi resiko tetap ada di bulan Februari. Itu sebabnya kenapa boosternya kita mau kasih lagi Desember sama Januari ini. Nah, kalau di Jadi kita beruntung karena timing vaksinasi kita dan waktu Omikron banyak yang kena terinfeksi sehingga proteksinya bagus.
Jadi kita 12 bulan udah lewat nih, sorry 6 bulan udah nggak ada apa-apa.
Februari kemarin kita tinggi.
Kalau nanti Februari ini kita rendah, itu artinya kita udah benar-benar bisa mengendalikan pandemi.
Tapi resiko tetap ada di bulan Februari.
Itu sebabnya kenapa boosternya kita mau kasih lagi Desember sama Januari.
Nah, kalau di